Ya, kita buka dulu dengan dampak dari cuaca buruk yang terjadi di beberapa wilayah di Indonesia.
Tiga orang warga yang terdiri dari kakek, nenek, dan cucu yang baru berusia 3 bulan.
Menjadi korban tanah longsor di Kampung Jlagran, Kota Yogyakarta.
Ya, jasad bayi dan juga nenek sudah ditemukan.
Sementara itu pencarian jasad sang kakek masih akan dilanjutkan Rabu pagi ini.
Kabar bencana tanah longsor ini membuat ibu bayi dan keluarga besar sangat kehilangan.
Jenazah bayi berusia 3 bulan ini ditemukan pertama kali oleh tim SAR gabungan.
Menyusul di belakangnya adalah jenazah sang nenek.
Keduanya langsung dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara, Yogyakarta untuk diotopsi.
Lokasi longsor yang harus melalui jalan sempit memaksa tim SAR bekerja menggunakan cara manual tanpa bantuan alat berat.
Tanggulnya, talutnya longsor, kemudian menimpa rumah yang.
Bersebelahan dengan bibir.
Proses evakuasinya agak panjang tadi mungkin ada.
Ya, tadi kita semaksimal mungkin kita berharap korban masih hidup ya, masih bernyawa.
Untuk itu kita tadi sangat hati-hati, kawan-kawan dari Basarnas, SAR Jogja, SAR Polda semua mencari jalan yang tidak membahayakan objek yang akan kita selamatkan.
Sementara itu pencarian korban terakhir yaitu kakek berusia sekitar
Tahun dihentikan Selasa malam karena cuaca buruk.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.
Ya, langsung saja untuk mengetahui kondisi setelah longsor, sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Yogyakarta.
Ya, good morning Hendrawan. Bagaimana kondisi saat ini setelah longsor lalu juga pencarian korban?
Rencananya akan dilakukan pagi ini, sudah adakah perkembangan terbaru?
Ya, Daniel dan Prabu, saat ini.
Proses pencarian korban baru saja dimulai.
Tadi benar sekitar pukul 6.30 tim SAR dari Sarda DIY sudah datang ke lokasi dan kemudian mencari, mengobservasi di mana.
Titik juga satu orang korban yang saat ini masih tertimbun di Kampung Jelagan di Gedong Tengen, Kota Yogyakarta ini.
Sekitar pukul 7.30 tim SAR gabungan dari SAR DIY, kemudian dari polisi dan TNI dan juga relawan sudah memulai proses untuk mencari satu korban.
Yang diduga.
Kakek berusia 70 tahun.
Sementara korban yang lainnya, dua korban lainnya kemarin sudah diambil, kemarin sore satu orang bayi yang usianya baru 3 bulan dan juga neneknya.
Yang diangkut bersamaan dari lokasi di Kampung Jelagran ini.
Sementara itu kita masih menanti, diharapkan karena titik duga sudah diketahui, maka proses evakuasi atau proses pencarian jenazah ini bisa segera dilakukan dan korban bisa segera dimakamkan, Prabu dan Daniar.
Ya, Hendrawan, semoga tidak ada lagi ya korban karena tanah longsor ini.
Kalau kita bicara soal dampak cuaca buruk, bukan cuma longsor tapi juga ada angin kencang dan banjir yang terjadi di beberapa titik di Yogyakarta.
Apakah hal ini membuat warga akhirnya diungsikan?
Ya, data terakhir yang kami dari Pusat Penanggulangan Operasi Bencana.
Pusat Pengendalian Operasi Penanggulangan Bencana BPBD DIY pukul 2.30 terakhir menyatakan ada 8.000 warga di
Tropis Cempaka ini.
Mereka tersebar di 5 kabupaten kota karena kita ketahui dampak dari siklon Cempaka ini, siklon tropis Cempaka ini tidak hanya angin kencang, longsor, tapi juga banjir.
Dan data terakhir hampir 300 titik di DIY, di 5 kabupaten kota atau di seluruh kabupaten kota ini menjadi lokasi terjadinya bencana.
Dan terbanyak itu adalah di Kabupaten Bantul terjadi longsor dan juga.
Angin kencang, dampak angin kencang.
Sementara di Kabupaten Gunung Kidul yang lokasinya justru berada di atas ini malah terjadi titik banjir yang jumlahnya paling banyak.
Nah, kalau kita bicara tentang Kabupaten Gunung Kidul, Kabupaten Bantul, dan juga Kabupaten Kulon Progo, ini adalah tiga kabupaten yang berbatasan langsung dengan
Samudera Indonesia atau Selatan Jawa yang merupakan lokasi dari siklon tropis Cempaka ini.
Dapur umum sudah dibuka di beberapa tempat.
Posko-posko juga sudah dibuka.
Harapannya cuaca cukup baik.
Untuk pencarian pagi ini cukup cerah.
Dan diharapkan ini bisa segera ditemukan.
Dan kalau kita mengacu pada informasi dari BMKG DIY, diharapkan siklon tropis Cempaka ini akan berakhir besok.
Namun meski demikian kita tentu harus menunggu dari otoritas setempat yaitu BMKG DIY bagaimana perkembangan siklon tropis Cempaka ini.
Apakah besok selesai?
Atau masih ada perpanjangan sehingga butuh kewaspadaan warga masyarakat.
Daniel dan Prabu.
Oke, baik Hendrawan Setiawan, terima kasih atas informasi Anda langsung dari lokasi. Dan pemirsa, selain 300 titik yang tadi sempat Hendrawan sebutkan,